8 huruf menyamping, depannya K. Hewan mamalia yang berkembang biak.
Massal. Kau punya tepung sagu.
Kah? Tepung sagu. Ya, tepung sagu. Tepung terigu mungkin. Eh, bukan, tepung sagu yang molor-molor itu yang biasa.
Mantap ini, Kron. Mbak, mbak, mbak. Mbak, mbak, mbak. Rame.
Kita kan tadi mukbang nih, Kun. Gimana kalau kita mukbangnya sambil ngevlog? Iya. Ini saya Oke.
Awas, awas, awas, awas, awas, awas. Sabar, sabar. Mana kentangnya? Nah, lihat sini, Kar, lihat sini, Kar. Halo guys, kita lagi Halo guys.
Ramean nih, ramean yang rame banget. Eh, sehat kalian tuh?
Dasar orang aneh. Gitu dah kalau akikahnya pakai domba ago. Domba.
Sekalian ya pakai sedotan tuh. Sedotan.
Berapa kalian beli di Matali tuh? Murahan juga di Bukan Ngapa.
Makan, makan sendiri, Maskur telah pergi. Makan, makan sendiri, masker ke Mat Ali.
Kamu mie sayang lagi, Kur? Enggak, Pak, kembaliannya. 20 tadi yo. Ada 15 nggak kamu?